Tren berkebun dan juga memelihara tanaman hias saat pandemi kembali digandrungi.
Sejumlah artis tanah air pun turut mengikuti tren ini.
Sebut saja artis Atika Hasiholan, Giring Ganesha, hingga Audia Bing Slamet.
Ia membagikan momen berkebun mereka di laman media sosial miliknya.
Meningkatnya tren memelihara tanaman hias dirasakan oleh para pedagang pasar tanaman.
Seperti di Pasar Tanaman JS 36 Jakarta Selatan.
Menurut para pedagang di sini, penghasilan mereka mulai meningkat setelah Idul Fitri lalu.
Ada kenaikan ya, sekitar ya 75% lah gitu.
Pernah sampai kehabisan ini, barang sampai kosong.
Saking memang habis hari raya itu peminatnya begitu banyak.
Menurut para pedagang, selama pandemi, tanaman hias yang paling digemari oleh masyarakat.
Adalah kaktus belimbing dan.
Salah satunya Monstera yang di kalangan pedagang disebut janda bolong.
Harganya berkisar antara 500 ribu hingga 1,5 juta rupiah.
Penulis naskah film Swastika Nohara yang tinggal di Jakarta Selatan.
Termasuk salah satu yang menjadi penggemar tanaman hias.
Ia mengatakan banyak manfaat yang diperolehnya dari hobi memelihara tanaman.
Satu, udara lebih bersih, lebih sejuk.
Secara visual juga sangat satisfying.
Dan buat saya sendiri itu tadi ada kepuasan yang luar biasa pada saat melihat mereka happy.
Daunnya segar, bermekaran, terus ada daun-daun baru dan tunas-tunas baru.
Itu sangat sangat sangat memuaskan gitu.
Kayak memberi semangat, memberi harapan, daun-daun baru yang kecil-kecil gitu.
Itu kayak harapan gitu buat saya.
Karena itu tanggung jawab ya, kita nggak cuma sekedar punya, tapi kita harus make sure dia happy bersama kita.
Tren merawat tanaman hias juga terlihat meningkat di media sosial.
Banyak orang mendokumentasikan beragam tanaman hias koleksi mereka di medsos, termasuk Swastika.
Akan tetapi, menurut penggerak komunitas Indonesia Berkebun, Ida Amal,
Kegemaran memelihara tanaman hias juga bisa membawa dampak buruk.
Ini banyak, ada juga dampak buruknya.
Biasanya kalau sudah terbawa.
Emosi, kadang-kadang kita sudah nggak ngukur kebutuhan kita.
Misal kayak gini, kayak Monstera itu kan jenisnya banyak.
Harganya kadang-kadang nggak masuk di akal gitu loh.
Hanya 3 daun misal, harganya sekian juta gitu.
Tapi karena kita sudah terbawa emosi, akhirnya kan dibeli gitu.
Secara finansial nggak akan bagus gitu.
Tanaman hias rata-rata mudah dipelihara.
Semua tanaman hias hanya membutuhkan air, sinar matahari, dan tanah untuk tumbuh.
Selama musim panas, tanaman perlu disiram 4 kali seminggu.
Sementara pada musim hujan, tanaman cukup disiram dua kali seminggu.
Tim Liputan CNN Indonesia.